Kita lanjut ke Kompas Pagi, Saudara. Seorang pria di Semarang ditangkap polisi setelah kedapatan mencuri pakaian dalam perempuan yang tengah dijemur.
Total sudah ada sebanyak 600 lebih pakaian dalam perempuan dicuri oleh pelaku.
Sebuah rekaman CCTV memperlihatkan aksi pencurian celana dalam perempuan di sebuah rumah indekos Tanjung Sari, Sumurboto, Banyumanik, Kota Semarang.
Pelaku dengan tenangnya mengambil sejumlah celana dalam yang berada di tempat jemuran.
Pelaku yang berprofesi sebagai penjual makanan ini mengaku jika ratusan celana dalam hasil curiannya untuk melampiaskan hasratnya.
Dari hasil penyelidikan polisi di rumah kontrakan pelaku, polisi mendapati 675 celana dalam hasil curian yang sudah dilakukan pelaku sejak tahun 2000.
Atas perbuatan yang dilakukannya, pelaku akan dijerat dengan pasal pencurian dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.